Itu bukan seberapa.
Sebentar lagi Gusti Ratu pun juga akan sembuh.
Bukan seperti itu harusnya perbuatan.
Itu sama saja.
Kau melakukan kejahatan.
Aku mohon sudahlah.
Tidak perlu diperpanjang.
Praharsini melakukan ini semua untuk membela kita, Raka.
Gusti Ratu Subang Larang.
Tidak perlu khawatir dengan hamba.
Dan Nimas Rara Santang.
Hamba memang sudah diangkat menjadi tabib.
Tapi sungguh, percayalah.
Kokoh untuk mendukung kalian.
Hamba pun sudah muak.
Dengan perbuatan jahat Gusti Prabu Surawisesa.
Saya membantu Puspanegara untuk ke Batu Muda.
Saya ikut Aa Kasep juga.
Tunggu, Kak Saeb, tunggu.
Aku ingin ikut dengan kalian.
lebih baik kau tidak ikut
Lebih
tapi tidak mungkin
Ikut. Ini perjalanan berbahaya. Tapi tidak mungkin.
Aku berdiam diri.
Orang seperti Akasep.
Sudah mau berkorban untuk kerajaanku.
Aku tidak takut menempuh bahaya apa pun.
Aku bisa menjaga diri.
Benar itu Aa Kasep, Nimas itu.
Dia akan bantu kita.
Kalau dia ikut.
terima kasih ya huneng
Ujang.
Apa aku boleh ikut dengan kalian?
Tolong! Tolong! Tabib! Ada.
Gusti Ratu?
Cepat tolong.
Hamba sudah membuatkan ramuannya.
Bagaimana, Gusti Ratu?
Ramuanmu sungguh berkhasiat.
Sakit perutku sudah berkurang.
Syukurlah Gusti Ratu.
Hamba ingin meminta maaf.
Karena ramuan dan juga mantra hamba.
Hanya dapat bertahan sebentar.
Gusti Ratu tetap harus diobati.
Dengan bunga delan perawan.
Yang ada di hutan Cibung.
Biar aku saja sendiri.
Yang akan mencarinya.
Hamba mohon ampun sebelumnya.
Karena bunga itu tidak dapat dipetik oleh laki-laki.
Kelak khasiatnya akan hilang.
Hanya gadis yang mati suci.
Yang dapat mengambil bunga.
Kalau kita meminta pertolongan.
Kita harus mendapatkan persetujuan dulu.
Dari Gusti Prabu Surawisesa.
Nimas Rara Santang tidak dapat meninggalkan istana begitu saja.

Jahat. Akasep, kamu tidak apa-apa? Aku tidak apa-apa. Jangan lari! Akasep, tunggu! Ah, aduh. Cepet banget. Akasep mau ke mana sih itu?
Ada apa dengan tubuhku ini?
Kenapa aku bisa lari secepat ini?
Aku sama sekali tidak merasa kelelahan setelah mengejar dia cukup jauh.
Aku harus terus mengejar dia.
Jangan sampai kehilangan jejak.
Jadi kau yang melakukannya terhadap Ibunda Kenting Manik.
Itu tidak bisa dibenarkan.
Itu sama saja kau berbuat kejahatan.
Raden, memberi pelajaran kepada orang jahat itu bukan termasuk perbuatan jahat.
Gusti Ratu memang sesekali perlu merasakan sakit.
Agar ia tahu bagaimana rasa.
Hanya menjadi orang yang ia sakiti.
Lagi pula, itu bukan seberapa.
Sebentar lagi Gusti Ratu pun juga akan sembuh.
Prarsini, bukan seperti itu harusnya perbuatan.
Itu sama saja kau melakukan kejahatan.
Raka, aku mohon sudahlah.
Tidak perlu diperpanjang.
Praharsini melakukan ini semua untuk membela kita, Raka.
Kenapa justru Raka menyalahkannya?
Rai, itu semua tidak bisa dibenarkan.
Jika orang berbuat kejahatan dengan kita, kita tidak boleh melakukan kejahatan kembali.
Karena itu akan memperluas kejahatan yang lainnya.
Sudah, sudah. Sudah, Raden. Sudah, Nimas.
Jangan bertengkar hanya karena aku.
Memang ini semua salah.
Aku berjanji.
Aku tidak akan mengulangi perbuatanku lagi.
Sebaiknya sekarang kamu pergi.
Semoga kamu bertemu dengan Raden Kian Santang.
Ibunda, Raka.
Kalau begitu aku mohon pamit.
Terima kasih banyak.
Karena kau telah membela kami semua.